Polisi menangkap mantan Sekretaris Umum Front Pembela Islam Munarman Selasa sore. Polisi
Juga melakukan penggeledahan di kawasan Petamburan, Jakarta Barat. Sejumlah anggota Detasmen Khusus
Anti Teror Mabes Polri menjemput mantan Sekretaris Front Pembela Islam Munarman di kediamannya.
Daerah Tangerang Selatan sempat mendapat perlawanan, namun Densus 88 tetap membawa
Munarman ke dalam mobil. Penangkapan ini diduga terkait kegiatan baiat teroris di tiga kota.
Terkait dengan kasus bayat di UIN Jakarta, kemudian juga kasus bayat yang di Makassar, dan.
Mengikuti bayat di Medan. Jadi ada tiga hal tersebut. Nanti Ini bukan biasa. Selain menangkap
Densus 88 juga menggeledah markas Sekretariat FPI di kawasan Petamburan, Jakarta Pusat. Dalam
Video penggeledahan, tim Densus 88 dan tim Gegana mengamankan 8 toples putih berisi serbuk.
Halus yang juga berwarna putih. Tim Gegana Polri juga terlihat menguji zat yang terkandung dalam
Serbuk putih yang ditemukan itu. Ini jangan dicampur nanti, Pak. Karena yang warna ini sepertinya.